Juga berbicara mengenai kain, kalau tadi kain batik yang digunakan oleh Agnes Monica.
Kali ini ada kain tenun Nusa Tenggara Timur yang tampil dalam pagelaran tunggal Couture Fashion Show New York.
Nah, luar biasanya satu baju ini membutuhkan waktu sekitar 4 bulan dalam proses perajutannya.
Untuk pertama kalinya, kain tenun Nusa Tenggara Timur tampil dalam pagelaran tunggal Couture Fashion Show New York.
Pada bulan September ini. Keindahan tekstur kain khas tradisional yang dirajut dengan tangan ini.
Merupakan hasil karya para pengrajin wanita dari Nusa Tenggara Timur di bawah asuhan Rumah Pandai.
Lembaga non-profit yang didirikan oleh desainer terkenal Indonesia Kanaya Tabita.
Bahan tenun asli yang dirajut selama berbulan-bulan ini mendapat sentuhan estetika desain.
Selain dari Kanaya Tabita, juga dari Julia S. Laiskodat, desainer busana tenun dan pemilik butik House of Levico.
Julia mempunyai misi yang sama, yaitu memperkenalkan kain tenun Nusa Tenggara Timur ke panggung internasional.
Saya ini hari membawa dua kabupaten dari Timur Tengah Selatan NTT dengan Timur Tengah Utara NTT.
And ini hari saya membawa collection itu.

Makanya saya membawa warna-warna yang lebih cerah ini hari.
Dan saya kepingin, karena saya merasa mau memperkenalkan tenun-tenun kita di Indonesia begitu luar biasa.
Karena masing-masing tenun itu mempunyai beda-beda motif, itu ada filosofinya di balik itu semuanya.
Model menampilkan keragaman warna dan corak yang berkesan tradisional natural, namun tetap elegan.
Puluhan media mengabadikan desain-desain ini, bahkan setelah acara fashion show selesai.
Everything is made and it's hand stitched. It takes 4 months to make one piece. So it's
It really makes couture and this whole event really special.
And especially to be wearing something that takes such a craft, it's amazing.
Kapan pun saya di mana pun disuruh untuk mempromosikan Nusa Tenggara Timur, Indonesia.
Saya pasti siap dan saya pasti akan ada di sana.